Abdurrahman Wahid atau Gus Dur, Yenny Wahid beberapa saat lalu menyampaikan sikap politik terkait pemilu presiden 2019 mendatang.
Yeni memilih mendukung pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Deklarasi disampaikan Yeni di dalam acara konferensi pers Konsorsium Kader Gusdur di Jalan Kalibata Timur 1 Jakarta Selatan.
Yeni juga berbicara atas nama 9 konsorsium kader Gus Dur.
Pemimpin yang kami cari adalah orang yang mau ikut gerah.
Pemimpin yang kami rindu adalah pemimpin yang mendengar nurani rakyat.
Pemimpin yang tidak berjarak dengan masyarakat.
Pemimpin yang tidak canggung memeluk warga dan bersama mereka berbaur dan berbagi aroma keringat.
Pemimpin yang sederhana cara berpikirnya.
Bahwa bangsa ini harus dipenuhi hak dan kebutuhan dasarnya untuk hidup sejahtera.
Ayah saya menghadirkan keadilan sosial.
Dengan cara memenuhi basic rights atau hak-hak dasar bagi segenap warga Indonesia.
Tanpa membeda-bedakan agama, keyakinan, warna kulit, ras, gender, maupun status sosial dari rakyat yang dipimpinnya.
Pemimpin yang kami pilih menghadirkan keadilan sosial dengan memenuhi basic needs atau kebutuhan dasar bagi mereka yang selama ini tak tersapa.
Menghadirkan layanan pendidikan, kesehatan, maupun akses konektivitas bagi mereka yang dulunya tak terjamah.
Dua-duanya berpikir dan bertindak sederhana.
Namun kaya dalam karya.
Oleh karena itu, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan ini kami menyatakan mendukung pasangan nomor 1.
Bismillah, Presiden Jokowi akan kembali memimpin Indonesia.
Jakarta, 26 September 2018, Rumah Pergerakan Politik Gus Dur, atas nama seluruh barisan kader Gus Dur.
Allahumma fiqlak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salatullah.
Salamullah.